Bergembira bersama dengan saudara-saudari umat Islam yang merayakan kemenangan di hari Idul Fitri ini.
Ingin bergembira bersama dengan saudara-saudari umat Islam yang merayakan kemenangan di hari Idul Fitri ini.
Untuk bersama-sama bersyukur kepada Tuhan atas kemenangan mereka, khususnya di dalam olah kehidupan rohani.
Sehingga ini menjadi kesempatan yang sangat indah juga bagi kami, umat beriman di Indonesia.
Khususnya Jawa Tengah ini untuk membangun silaturahmi, membangun kebersamaan, membangun persaudaraan.
Ini menjadi salah satu acara rutin yang kami.
Adakan dari waktu ke waktu, setiap tahun Idul Fitri selalu kita datang sowan ke Masjid Agung Jawa Tengah ini.
Untuk bertemu dengan teman-teman saudara-saudara di sini, termasuk juga nanti harapannya bisa ketemu dengan umat yang habis menjalankan sholat Id.
Kami berharap bahwa kemenangan sukacita yang diperoleh dianugerahkan kepada umat Islam.
Nanti bisa disebarluaskan kepada semakin banyak orang.
Di masyarakat kita ini sehingga lalu kehidupan bersama menjadi semakin kokoh sebagai sesama anak bangsa.
Kehadiran beliau, Pak Uskup ini tentu sangat.
Bermanfaat, sangat berguna bagi kita semuanya untuk membina umat di Jawa Tengah khususnya.
Bahwa apa yang ada di Indonesia adalah sebuah harmoni.
Apa yang ada di Indonesia adalah sebuah kerukunan antara satu dengan yang lain.
Tidak hanya persoalan agama, tapi juga persoalan-persoalan yang lain.
Setelah hasil pemilu 2024 ditetapkan Komisi Pemilihan Umum KPU.
Publik diperlihatkan pada proses gugatan sengketa hasil pemilu yang dilakukan peserta pemilu termasuk capres-cawapres.
Hari ini, Capres-Cawapres Anies Baswedan Muhaimin Iskandar mendaftarkan gugatan hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi MK.
Anies berharap proses hukum di MK bisa jadi pembelajaran untuk demokrasi yang baik ke depan.
Bahwa semua dokumen-dokumen terkait dengan proses hukum yang akan berlangsung.
Jadi pagi hari ini kita tadi berjumpa sebentar, lalu mereka bersiap akan segera menuju ke MK.
Bahwa kita menginginkan agar praktek demokrasi kita menjadi lebih baik.
Dan harapannya dengan adanya proses di MK bisa menjadi pembelajaran juga bagi kita semua.
Tidak hanya Anies Muhaimin, capres-capres di pemilu 2024 lainnya.
Ganjar Pranowo Mahfud MD juga segera mendaftarkan gugatan hasil Pilpres ke MK.
Ganjar bilang proses ini akan buktikan sejumlah hal yang dianggap curang menuju Pilpres 2024.
Kita sudah siap dari awal, kan semua calon siap dari awal.
Yang tidak biasa adalah cerita-cerita yang muncul di masyarakat yang kita mesti buktikan.
Semua ada awalnya, semua ada akhirnya.
Maka kita akan sudah mengawali dan kita akan mengakhiri dari timing dan waktu-waktu yang sudah diberikan oleh undang-undang.
Di sisi lain, publik juga ikut membandingkan bobot mana yang lebih kuat untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu selain sidang sengketa pemilu.
Pasalnya, sejumlah wakil rakyat di DPR kini tengah menggalang dukungan untuk menggulirkan hak angket kecurangan pemilu.
Mengaku masih mempelajari satu persatu sikap fraksi di DPR, terutama fraksi partai terbesar, yakni PDI Perjuangan.
Yang ingin meneruskan hak angket tentu Nasdem.
Amat sangat menaruh rasa simpati dan respectnya untuk berjalan.
Kami lihat dulu satu persatu.
Partai yang lebih besar dalam.
Posisinya di Dewan Perwakilan Rakyat hari ini bukan Nasdem sebagai partai terbesar.
Bahkan rekan-rekan dari PDIP yang pertama sekali mengambil inisiatif untuk menggulirkan hak angket.
Sejauh mana progresnya berjalan?
Sementara itu, PDI Perjuangan mengaku hingga kini masih menunggu keputusan langsung dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri terkait hak angket dugaan kecurangan pemilu ini.
Mengambil keputusan yang penting buat bangsa ini.
Apa yang dipelajari secara akademis bagaimana, secara regulasi bagaimana, peluang-peluangnya bagaimana, kemungkinan-kemungkinan, dan sebagainya, dan sebagainya, dan sebagainya.
PDI Perjuangan sedang dalam tahap itu.
Partai itu, organisasi itu terpimpin.
Kalau kita mengatakan Ibu Megawati Soekarnoputri adalah ketua umum.
Dengan sekian kesepakatan kita, hak dan kewenangan ketua umum.
Yang kita sepakati lalu tidak kita langgar.
Gugatan hasil pemilu di MK dan hak angket di DPR.
Mana yang lebih kuat bisa buktikan dugaan kecurangan pemilu?
Mana pun yang lebih kuat, perbaikan kualitas demokrasilah yang sama-sama dituju.
Tim Liputan, Kompas TV.
Jadi mana yang lebih kuat untuk dibuktikan dugaan kecurangan pemilunya?
Gugatan hasil pemilu nantinya di Mahkamah Konstitusi.
Kita akan bahas bersama dengan analis politik dari Universitas Indonesia, Aditya Perdana.
Mas Adit, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Rumah Pemilu.
Anies ini bilang kalau gugatan Pilpres ini bukan soal menang kalah.
Tapi soal perbaikan masa depan sistem demokrasi kita.
Apa yang Anda baca dari pernyataan Anies?
Ya, saya pikir di setiap pemilu kita akan menghadapi situasi yang relatif sama ya.
Ada keinginan ataupun hal yang ingin disampaikan setiap pasangan calon terkait dengan evaluasinya.
Jadi proses pembelajaran yang dimaksud tentu ingin mengatakan bahwa setiap pelaksanaan pemilu kita.
Memang tidak akan ada yang sempurna 100% gitu ya.
Tetapi dengan kondisi apa yang terjadi pada hari ini tentu akan jadi refleksi gitu ya.
Bahwa ada campur tangan dari kekuatan.
Pemerintah misalkan yang disampaikan oleh banyak pihak.
Dan itu menjadi sebuah catatan yang serius.
Ketika itu ingin dibuktikan, dibuktikan yang paling serius itu untuk dilihat adalah.
Di proses rekapitulasi hasil penghitungan suara yang kemarin disampaikan oleh KPU.
Setiap orang paslon ataupun caleg atau partai politik dia punya bukti ya.
Untuk mengatakan bahwa di dalam proses penghitungan itu bisa jadi tidak sesuai dengan harapannya.
Dan itu dan kesempatan di MK itu untuk pembuktian terkait dengan itu.
Apakah yang dimaksud dengan manipulasi, kecurangan dan sebagainya itu bisa dibuktikan atau tidak.
Oke, Mas Adib, tapi kan kalau kita merunut dari apa yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh kemarin kan bilang kalau menerima hasil Pilpres, hasil Pileg.
Yang Anda lihat apakah sudah ada perpecahan?
Ya, saya pikir ini kan satu hal yang berbeda ya.
Pak Surya Paloh merespon dalam konteks.
Kepentingan praktis di dalam posisi Partai Nasdem gitu ya.
Di dalam melihat ke depan itu seperti apa.
Sementara Pak Anies Baswedan kan sebagai seorang bagian dari paslon tim gitu ya.